Kontingen Indonesia mampu tampil baik di ajang SEA Games ke-32 Kamboja.
Dengan menorehkan 87 emas, 80 perak, 109 perunggu, dan menempati peringkat ketiga klasemen akhir.
Capaian itu melebihi target pemerintah dan Presiden Joko Widodo.
Dari 31 cabang olahraga yang diikuti kontingen Indonesia, 8 cabor mampu keluar sebagai juara umum.
Yakni wusu, pencak silat, bulu tangkis, tenis, voli, angkat besi, balap sepeda, dan e-sport.
Selain itu, sejumlah sejarah baru diciptakan para atlet tanah air.
Seperti tim nasional bola basket putri yang untuk pertama kali merebut medali emas di ajang SEA Games.
Hingga timnas sepak bola yang mampu kembali merebut medali emas setelah puasa selama 32 tahun.
Presiden NOC Indonesia Raja Sapta Oktohari menyebut,
Keberhasilan kontingen Indonesia meraih banyak emas.
Tak lepas dari kontribusi olahraga kelompok yang mulai unjuk gigi.
Dari evaluasi kami, yang kita lihat itu sekarang ada fenomena yang menarik ini. Kalau Indonesia dulu dikenal dengan olahraga perorangan, tetapi sekarang olahraga kelompok ini mulai dari tahun 2019 sejak kepengurusan yang saya jalani, baik itu SEA Games Filipina, SEA Games Vietnam maupun SEA Games Kamboja, muncul olahraga-olahraga kelompok. Yang pertama polo air, kedua basket putra, ketiga voli.
Dan hari kemarin waktu di Kamboja itu langsung bisa dilihat di awal-awal aja tim kriket, tim hoki, tim volley, tim basket.
Termasuk tim bola itu yang mewarnai prestasi olahraga di Indonesia.
Reza Sabto Oktohari juga menambahkan.
Prestasi yang telah dicapai di SEA Games Kamboja bisa berlanjut pada ajang-ajang multi event lebih tinggi.
Seperti Asian Games hingga Olimpiade.
Torehan 87 emas, 80 perak, dan 109 perunggu menjadi capaian terbaik kontingen Indonesia dalam 6 edisi SEA Games terakhir.
Dan untuk mengetahui sulitnya meraih medali emas di SEA Games 2022.
Kita sudah kehadiran dua atlet peraih emas di SEA Games Kamboja.
Dulu.
Ayo dong yang di studio tepuk tangan dong, jangan sepi-sepi aja.
Ada Priska Madeline Nugroho, petenis putri yang membawa pulang dua keping medali emas.
Sudah langsung dikalungin medali emasnya.
Jadi memang sepertinya memang harus dikalungin untuk menunjukkan bahwa mereka atlet ya gitu ya.
Kemudian ada Dewa Ayu Made Sri Arta Kusuma Dewi atau Ayu, atlet timnas basket putri Indonesia.
Apa sih istilahnya kalau misalnya di
Di basket tuh ada posisi power forward sama center.
Terima kasih Ayu dan Priska sudah hadir malam hari ini di Prime News.
Saya merasa sangat terhormat, ini agak merinding juga karena sama-sama mencetak sejarah ya.
Terima kasih sekali lagi sudah berkeringat, latihan luar biasa, berkorban waktu, tenaga, uang, semuanya.
Dan juga mungkin masa muda, ya kan, masa muda, tapi demi negara.
Jadi terima kasih sekali yang dari hati saya yang paling dalam dan juga mungkin mewakili seluruh warga negara Indonesia.
Dan.
Saya ingin tahu sekarang perjuangannya seperti apa dari yang basket dulu mencetak sejarah tentu saja, gimana rasanya, Ayu?
Puji Tuhan, rasanya senang banget, Kak. Apalagi ini impian saya dari dulu bisa.
Main basket dari umur berapa?
Baru mulai belajar basket itu karena ada ekskul di sekolah. Jadi baru mulai latih untuk klub itu dari SMP.
Betul, di Bali.
Sampai sekarang masih bergabung di Merpati?
Kalau untuk yang profesional sekarang saya gabung di GMC Cirebon.
Dan ketika kemudian berapa lama kemudian latihan untuk menuju SEA Games dengan pelatih baru ya?
Dengan pelatih dari Taiwan.
Dari Taiwan itu ya. Seperti apa suasana latihan?
Untuk persiapan SEA Games ini kita persiapannya itu kurang lebih hampir setahun.
Ya, amat sangat panjang.
Saya tidak bisa membayangkan latihannya seketat apa sih, Ayu?
Kalau untuk latihan yang SEA Games tahun ini itu kita sangat diperhatikan dan sangat detail.
Karena dari segi asupan makanan kita juga dibantu dan dijaga ketat juga.
Oke, berarti nggak boleh cilok gitu ya?
Gorengan-gorengan nggak boleh.
Gorengan-gorengan bye gitu ya.
Memang sudah tidak mungkin jadi atlet.
Oke, terus Ayu.
Berapa lama itu latihannya? Misalnya dalam satu hari.
Jadi kegiatan kamu bangun jam berapa, kemudian latihan di lapangan berapa lama, dan biasanya latihan fisiknya apa aja?
Kalau untuk latihan itu dari Senin sampai Selasa itu kita latihan pagi sore.
Kalau untuk pagi itu mulai latihan jam 6.30 udah siap di lapangan sampai jam.
9, kemudian lanjut lagi itu jam 3.
Jam 2 itu udah harus di lapangan.
Kita ada video session setiap hari.
Jadi video itu kita lakukan buat review latihan kemarin.
Latihan kemarin lihat ya.
Jadi dikasih komentar tentang mungkin kurangnya kemarin apa, harusnya gimana seperti itu.
Apa yang terjadi kalau misalnya yang informasi yang beredar pelatih yang sekarang tuh sangat sangat sangat sangat sangat disiplin.
Apa yang akan terjadi kalau telat datang misalnya?
Ya, kalau telat datang itu ada hukumannya.
Kalau saat hukuman pertama itu treat semua pemain.
Treat semua pemain.
Oke, treat apa nih misalnya?
Minuman atau makanan.
Untuk kalau ada telat berikutnya itu lari.
Jadi ya itu juga melatih disiplin kita.
Di lapangan maupun di luar lapangan juga.
Dan apalagi ini bagaimanapun kan tim ya.
Tim itu kan betul-betul harus feel-nya harus cocok, segala macamnya harus cocok.
Dan selama satu tahun itu apakah ada perubahan komposisi?
Tim atau dan lain sebagainya?
Ya, untuk selama persiapan setahun itu kita TC panjang.
Ini ada datang pemain baru lagi.
Jadi kita emang seleksi untuk persiapan SEA Games ini.
Oke, berarti adaptasinya luar biasa ya setahun terakhir ya.
Pemilihannya itu sebulan sebelum kita bertanding.
Jadi itu baru menentukan komposisi pemain untuk bertanding.
Dan itu berarti adaptasi ulang gitu ya?
Dengan pemain-pemain yang pilihan baru itu kan selama sebulan terakhir.
Oke, beda dengan.
Kategori atau cabang olahraga yang Priska lakoni, yaitu tenis ya.
Berapa lama Priska main tenis, dari umur berapa?
Aku pertama kali megang raket itu umur 4.
Jadi masih lebih pendek dari net ya.
Tapi memang awalnya aku juga bukan.
Dari orang tua atau gimana?
Justru aku bukan datang dari keluarga yang berolahraga.
Jadi awalnya juga cuman kayak olahraga di samping sekolah aja.
Untuk fun-fun aja gitu.
Nah, setelah itu pas.
Umur 7 aku ada ikut pertandingan PON Mini di klub lama aku di Kemayoran.
Dan nggak disangka-sangka juara gitu.
Padahal latihan juga cuma main-main doang gitu.
Dan setelah itu ya aku baru kayak mulai mencoba untuk lebih menekuni main tenis.
Oke, jadi berapa tahun sudah profesional di tenis?
Kan kalau tenis kan kita ada pertandingan juniornya dulu ya.
Itu sampai umur 18.
Dan setelah itu baru kita.
Tapi meskipun kita belum lulus junior pun kita udah boleh main profesional.
Jadi kalau pertama kali aku main itu pas aku umur 15.
Dan Priska, ada informasi juga.
Katanya kemarin pada saat pertandingan di Kamboja itu berat banget ya.
Apa kesulitannya apa?
Karena kebetulan memang di Phnom Penh itu kemarin.
Panasnya luar biasa.
Lebih panas dari Indonesia jauh.

Jadi itu sampai beberapa kali kita lagi main match pun itu diberhentiin.
Dan kamu lapangannya outdoor ya?
Itu jam berapa matchnya?
Matchnya itu dimulai jam 9.
Tapi pas aku di partai final yang terakhir itu aku main lebih dari 4 jam.
Jadi bener-bener di siang bolong.
Dan itu panasnya luar biasa.
Aku penasaran sih sebenarnya kalau misalnya bukan mengecilkan olahraga yang grup ya.
Tapi kalau misalnya tantangan olahraga yang tunggal atau cabur tunggal itu kan biasanya mindset ya.
Kalau misalnya sekarang udah dapet cuaca panas.
Kemudian itu pada saat itu yang bikin kamu kuat sampai 4 jam bisa.
Itu apa sih, Priska?
Pokoknya aku selalu mikir sampai belum matchnya itu belum kelar.
Karena aku juga.
Ketinggalan jauh gitu poinnya di match final itu.
Dan pokoknya sebelum kelar itu semuanya bisa terjadi.
Jadi aku bener-bener fight dari awal sampai akhir.
Dan juga banyak banget ya supporter dari tim aku sendiri.
Karena kamu juga melawan unggulan kan pada saat itu?
Memang aku unggulan satunya, tapi aku lawan unggulan dua dari Thailand. Iya.
Terpautnya cukup dekat gitu lah.
Jadi kan itu challenge juga ya.
Dan ya dari dua sisi ya.
Dari Thailand juga supporter rame banget.
Kita juga ramai sekali.
Jadi ya aku itu benar-benar nge-boost energi aku juga.
Oh, oke, ini ada grafiknya apa nih?
Ini grafiknya tenis ya.
Ya bisa di final ya. Bisa.
Dilihat dari skornya.
Emang paling ketat juga.
Kalau misalnya mau rematch sama yang mana?
Mungkin yang lawan yang final lagi.
Tetep mau yang itu lagi.
Paling paling seru.
Oh, paling seru.
Kalau basket yang paling sulit apa?
Maksudnya ini susah banget gempur pertahanan mereka gitu ya, mana?
Semua negara itu sulit sih, Mbak.
Cuman dari kita, dari pelatih itu.
Semua negara sulit karena memang semuanya unggulan.
Karena memang Indonesia memang belum pernah menang.
Jadi belum ada bayangan ya.
Kemarin SEA Games kemarin Indonesia dapat perak karena kalah lawan Filipina.
Nah, jadi dari pelatih itu udah mempersiapkan semuanya.
Untuk menghadapi Filipina.
Bukan hanya di Filipina, tapi semua negara sudah dipersiapkan dan belajar dari SEA Games kemarin.
Jadi ya pas lawan Filipina kita kayak udah benar-benar siap dan berapi-api gitu semua pemain gitu.
Pada saat itu pelatih ngomongnya gimana sih pelatih kalau misalnya kayak gitu?
Maksudnya kan kayak membakar semangat gitu kan.
Dan kan teman-teman.
Atlet pasti semuanya udah pada sering baca, aduh nih Filipina nih.
Ada grogi atau justru sebaliknya?
Justru semangat buat ngelawan?
Justru semangat untuk melawan.
Karena dari pelatih sudah siap dan dari pemain pasti sudah siap.
Soalnya dari persiapan semua itu pelatih sudah memberikan semua senjatanya.
Jadi kita pun juga mempelajari lawan kita sendiri.
Kan dari kemarin pelatih memberikan kita tugas untuk scouting pemain-pemain lawan itu.
Mencari kekurangan dan kelebihan pemain.
Nah, itu yang membuat kita jadi tahu, oh ternyata lawan kita seperti ini.
Dan itu sangat amat membantu.
Jadi misalnya Ayu harus ngejagain siapa gitu kan biasanya.
Jadi pemain nomor satu ini kelebihannya apa?
Oke, berarti pas kita jaga dia, kita nggak boleh kasih dia buat shooting three point.
Jadi itu yang membuat kita jadi lebih pede aja gitu.
Kebetulan kalau lawan-lawan.
Strateginya gimana sih kalau tenis?
Lawan terberat kita kan emang Thailand.
Ya selalu di SEA Games.
Dan kebetulan kalau lawan-lawan ini kita udah sering ketemu juga di turnamen individual.
Jadi kurang lebih kita juga udah tahu gitu permainannya mereka.
Dan kalau untuk melihat mungkin ya sama ya, mempelajari kelemahan dan kelebihannya masing-masing pemain.
Oke, karena sering ketemu apa jangan-jangan berteman dengan beberapa pemain dari
Dari negara.
siapa aja yang kemarin
Kemarin ketemu teman ketika match.
Ada yang match bareng?
Ada yang Thailand itu.
oh yang thailand
Thailand itu karena kita gimana-gimana kalau sering tour ke luar.
Khususnya kalau lagi di luar Asia, teman-temannya juga itu lagi itu lagi.
Oke, pokoknya sama Asia Tenggara berkumpul.
Bersatu gitu.
Kalau di tour ya.
Dalam waktu dekat ada target apa lagi nih sekarang, Priska?
Kalau aku bakal langsung lanjut lagi untuk bermain di pertandingan individu.
Rencananya minggu depan aku akan pergi ke Jepang dan setelah itu ke Korea.
Jepang dan Korea.
Itu berarti di bulan Juni, Juli.
Oh, akhir Mei, oke.
Kalau Ayu, yang menarik dari basket justru bahwa selama ini tidak ada liga untuk basket putri gitu ya.
Jadi latihannya benar-benar latihan setahun itu saja ya?
Puji Tuhannya kemarin dari para manajer itu mempersiapkan kita untuk mengikuti.
Jadi puji Tuhannya ini kita ajang tryout juga karena lawan-lawan kita ini juga lawan-lawan kita di SEA Games Kamboja kemarin.
Jadi ketemunya ya Thailand, Malaysia, Singapura gitu.
Jadi itu juga sangat membantu kita untuk persiapan SEA Games Kamboja kemarin.
Oke, total jadi ada berapa latihan melawan match melawan negara-negara Asia Tenggara itu?
Sebelum diisi.
Untuk tahun kemarin 2022 itu kita 3 kali bermain.
Jadi kita pindah negara.
Ya, jadi yang pertama Thailand, yang kedua Malaysia, kemudian yang ketiga Indonesia.
Sekali tanding di event di Malaysia itu 3 kali bermain.
Jadi kita ketemu semuanya gitu.
Kemudian sebelum SEA Games ini juga kita ada tanding SWB lagi juga itu di Singapura.
Nah, itu juga ketemunya juga mereka-mereka ini juga gitu.
Itu juga membantu juga.
Ada pemain naturalisasi juga kan di tim putri ya.
Apakah kemudian menurut Ayu itu membantu teman-teman sesama teman-teman untuk juga memberikan insight?
Ya, untuk teman-teman kita, sahabat-sahabat kita yang dari jauh ini, ya itu juga membantu berkontribusi untuk tim juga sih, Mbak.
Jadi nggak hanya di dalam lapangan, di luar lapangan pun dia juga memberikan energi yang positif untuk tim.
Jadi itu juga membantu membangun tim, chemistry tim juga.
Kalau di tenis ada yang naturalisasi nggak sih, Priska?
Nggak ada ya?
semuanya orang indonesia
Semuanya orang Indonesia.
Kalau misalnya sekarang kemarin kan ada beberapa hal ya.
Ada kritikan dan juga ada saran dan lain segala macam.
Tapi aku cuma mau nanya, kemarin ikut pawai nggak?
Cukup meriah pawainya.
Senang dengan pawainya?
Mengikuti semuanya sampai selesai.
Basket ngikut sampai akhir.
Basket ngikut sampai akhir.
Oke, apakah ini baru pertama kali diarak keliling Jakarta dengan begitu?
Iya, dengar-dengar untuk kalau dari kakak-kakak senior yang di tenis juga belum pernah.
Oke, jadi ini pertama kali sambutannya luar biasa gitu ya.
Oke, target jangka panjang Priska apa?
Kalau target personal aku untuk bisa tembus di peringkat top 100 di WTA.
Amin, kita aminkan seluruh Indonesia ya. Amin. Oke.
Ayu, target tim basket kita sekarang apa?
Kalau dari target yang pastinya untuk mempertahankan medali emas.
Games mendatang, terus juga ikut-ikut pertandingan di internasional kayak FIBA Asia itu semoga kita bisa mendapatkan peringkat pertama.
Oke, amin. Kalau Asian Games bagaimana persiapannya? Apakah kemudian langsung bersiap dalam waktu dekat atau bagaimana? Sejauh ini, Ayu?
Kalau untuk basket, kami masih menunggu kabar dari para official.
Karena kalau untuk TC itu kita nunggu surat pemanggilan juga, tapi ya kita siap, harus siap sih selalu, harus selalu siap untuk keadaan bagaimanapun juga.
Sama dengan Ayu, untuk tenis juga kita belum pasti kalau semuanya akan dikirim. Tapi ya tenis itu balik lagi itu individual sport.
Jadi kayak pemain-pemain yang lain yang di tim juga kita punya.
Jadwal masing-masing sendiri.
Jadi kita selalu tanding terus menerus, jadi selalu siap sih.
Latihannya juga terus menerus ya.
Nah, spesifik sekarang untuk basket putri ini, ketika sekarang prestasinya sudah ada, bukan sudah ada ya, prestasinya sudah mencetak sejarah di SEA Games ya, kemudian dalam tanda kutip mencuri perhatian ya, mencuri perhatian sekarang. Apa harapan Ayu dan teman-teman sekarang? Ya.
Harapannya dengan mendapatkan medali emas ini, semoga basket putri di Indonesia liganya kembali bergulir lagi, diadakan liga lagi.
Pandemi kemarin, 2000.
2020 terakhir liga untuk yang basket putri.
Oke, atau basket putri terakhir bukannya udah agak lama ya?
Iya, pas pandemi sih, karena pandemi kemarin jadi liga basketnya jadi di.

Oke, jadi harapannya gimana?
Semoga ya semakin diperhatikan juga untuk basket putri di Indonesia dan semoga dengan ada liga di Indonesia jadi bikin ada wadah untuk basket putri di Indonesia dan bisa berkembang dan bersaing di tingkat internasional.
Oke, berapa lama ini istirahatnya sekarang, Ayu? Sampai kemudian dipanggil untuk latihan lagi atau?
Ini kita balik ke daerah masing-masing, itu balik ke klub masing-masing, kemudian mungkin dari klub masing-masing juga udah langsung latihan lagi kita.
Ini berapa lama istirahatnya setelah SEA Games?
Kira-kira ya minggu depan aku udah akan jalan lagi, jadi kira-kira sekitar 2 minggu.
2 minggu ya off dulu. Betul Senin ke istana? Ya, ada informasi itu atau belum? Senin.
Oh, belum ada ya, belum ada informasi. Oke, nanti mungkin ada informasi lanjutan ya. Oke, baik. Apalagi cita-cita besar ya sekarang, Priska?
Ya itu untuk aku akan bermain pertandingan individual, bermain pro, ningkatin terus performa dan ranking aku supaya secepat mungkin bisa masuk main di Grand Slam.
Oke, masuk main di Grand Slam. Idolnya siapa, Priska?
Kalau untuk idol, Roger Federer.
Oh oke. Kirain Tsitsipas nggak ya?
Oke, kalau Ayu bagaimana target apa cita-cita besarnya sekarang?
Ya, kalau untuk cita-cita besar di pertandingan FIBA Asia bisa bawa Indonesia naik ke peringkat pertama.
Ya, jadi juara pool di divisi B. Kemudian ya bisa bersaing di tingkat internasional itu sih.
Oke, oke, baik. Terima kasih sekali lagi sudah bergabung pada malam hari ini di CNN Indonesia. Sekali lagi ini sebuah kehormatan untuk saya.
Dan sekali lagi saya ucapkan terima kasih untuk perjuangannya di SEA Games, sudah memberikan yang terbaik untuk negara kita.
Sekali lagi kita doakan bersama mereka berdua bisa mencapai cita-citanya dan sekali lagi juga membawa harum nama Indonesia.
Terima kasih Priska Madeline Nugroho, petenis putri, dan juga Ayu Made Sri Arta Kusuma Dewi, atlet timnas basket putri Indonesia.